Presiden CRF Rally Indonesia Tajul Arifin bertekad naik podium.
Begitu tadi kami melihat ada Kuri Maharani Safitri, lalu kemudian Laksamana TNI Purnawirawan Marsetio dan juga Philips J. Vermonte.